Keluarga salah satu korban yang gugur dalam kontak senjata di Nduga, Papua.
Yakni Sertu Anumerta Yusdin asal Desa Pongko, Kecamatan Walenrang Utara,
Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan merasa terpukul dengan kejadian tersebut.
Sertu Anumerta Yusdin merupakan salah satu korban yang gugur dalam kotak senjata.
Dengan kelompok kriminal bersenjata yang terjadi di Nduga, Papua.
Sejak namanya tercatat sebagai anggota Kopassus, Sertu Anumerta Yusdin dikenal sangat bertanggung jawab.
Ia bahkan menjadi tulang punggung keluarga untuk membiayai sekolah ketiga adik-adiknya.
Korban merupakan kebanggaan keluarga karena berhasil mengangkat derajat keluarga.
Setelah menjadi bagian dari Kopassus.
Meskipun sedih, pihak keluarga merasa bangga karena korban rela mempertaruhkan nyawa demi bangsa Indonesia.
Ibunda Sertu Anumerta Yusdin mengatakan bahwa sebelum diterjunkan untuk melawan kelompok separatis bersenjata,
Korban sempat berjanji untuk pulang ke kampung halamannya.
Dan hingga saat ini keluarga masih menunggu kedatangan jenazah Sertu Anumerta Yustin.
Mau berangkat deh tugas, na bilang, "Mama, doakan kali, Mak." Saya bilang, "Iya, Nak." Na bilang lagi, "Mak, mudah-mudahan kalau pulang kak."
Lunasi hutang-hutangku, Mak.